Di tengah meningkatnya kasus varian baru Omikron di sejumlah wilayah di Indonesia,
Majelis Ulama Indonesia mengeluarkan fatwa.
Salah satunya mengimbau masyarakat tidak melakukan sholat berjamaah di masjid.
Dan diganti dengan sholat di rumah.
Meski begitu, umat Islam yang berada di wilayah yang situasi COVID-nya terkendali.
Diimbau untuk tetap melakukan aktivitas seperti biasa.
Dengan menerapkan protokol kesehatan ketat yang telah dibuat oleh para ahli dan juga pemerintah.
Salah satunya itu adalah bahwa kalau di daerah tersebut penularan dan penyebaran virusnya tidak terkendali ya.
Maka Majelis Ulama Indonesia menghimbau masyarakat untuk ya tidak melakukan sholat Jumat dan sholat berjamaah di masjid ya.
Saat ini angka kasus positif COVID-19 di Jakarta memang melonjak.
Angka kasus harian per 3 Februari mencapai lebih dari 10.000 orang dengan 23 angka kematian.
Penambahan angka kasus positif ini merupakan dampak.
Dari semakin banyaknya orang yang dites, baik dengan PCR maupun rapid test antigen.
Antrian di lab yang sempat tak terlihat pada Desember lalu, kini terjadi lagi.
Tim Liputan CNN Indonesia.